Alumni Perguruan Tinggi Seluruh Indonesia atau APTSI.
Mendeklarasikan dukungan mereka kepada pasangan calon nomor urut 02.
Deklarasi ini dilakukan pada Sabtu siang.
Di Padepokan Pencaksilat Indonesia.
Menurut penyelenggara, acara ini dihadiri ribuan alumnus.
Dari 115 perguruan tinggi di seluruh Indonesia.
Sejumlah tokoh dan akademisi sempat menyampaikan orasi.
Mengenai masalah kebangsaan.
Terima kasih atas dukungan yang saudara sampaikan kepada saya.
Ini adalah suatu kehormatan yang besar.
Walaupun ini juga adalah suatu beban yang tidak ringan. Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.